Ya, proyek kereta ringan Light Rail Transit Jakarta rute Velodrome Kelapa Gading terus dikebut.
Konstruksi fisik dan pengadaan sarana, rolling stock atau rangkaian kereta.
Ditargetkan selesai sebelum Asian Games 2018.
Direktur Utama PT Jakarta Propertindo Satya Hera Gandhi.
Mengungkapkan kepada Detik Finance.
Dua rangkaian kereta pertama akan tiba dari Korea Selatan April mendatang.
Kontrak pengadaan 16 gerbong kereta LRT Velodrome Kelapa Gading.
Yang dimulai sejak 1 Februari 2017 ditargetkan selesai bulan Oktober 2018.
Satya menambahkan hingga Juli mendatang.
8 rangkaian akan datang dari Korea Selatan.
Harga satu gebong kereta buatan negeri K-pop tersebut.
Sekitar 1,8 juta dolar Amerika atau sekitar 24,29 miliar rupiah.
Nantinya satu rangkaian LRT terdiri dari 2 hingga 6 gerbong.
Satu gerbong dapat menampung sekitar 130 orang.
3, 2, 1. Oke, tes.